Banyak cara dilakukan pengelola ataupun pengurus kolam renang.
Untuk bertahan hidup di tengah pandemi COVID-19.
Yang dilakukan pengelola kolam renang Fun Park Villa Nusa Indah.
Di Desa Bojongkulur, Gunung Putri, Bogor, Jawa Barat ini misalnya.
Mereka menyulap kolam rekreasi anak menjadi kolam pembenihan ikan lele sementara. 500.
Benih ikan lele pun ditanam.
Pihak penjaga kolam mengaku pembenihan ikan lele jumbo ini.
Dilakukan agar tidak ada jentik nyamuk di area kolam saat terisi air hujan.
Dengan kondisi air yang berwarna hijau dan penuh lumut,
Penjaga mengatakan benih ikan lele yang ditanam sejak 2 bulan terakhir itu.
Tidak diperjualbelikan.
Melainkan untuk dikonsumsi selama pandemi COVID-19.
Dipercaya sama perusahaan untuk menjaga ini.
Nah, selama saya menjaga kemarin kan emang ini udah.
Kolam ini udah kering, sebenarnya udah kering.
Karena kemarin banyak hujan, jadi terisi lagi lah air.
Nah, saya punya inisiatif karena takut banyak jentik nyamuk.
Menanggapi adanya pemanfaatan kolam renang di tengah pandemi COVID-19,
Pihak desa mengaku mendukung.
Jika yang dilakukan hanya untuk bertahan hidup warganya.
Dan akan memastikan kolam renang itu ditaburi benih lele hanya untuk sementara.
Merebaknya wabah COVID Corona ini.
Mereka inisiatif pada intinya begitu secara pribadi untuk memelihara.
Ikan lele di salah satu kolam renang.
Bukan bahasanya kolam renang ini luas, masalah fasilitas.
Ini dari salah satu yang setidaknya untuk menjaga kestabilan ekonomi dari rekan-rekan semua.
Yang selaku pengelola ikan lele di sini.
Kini pemilik kolam renang masih memelihara lele.
Hingga kolam rekreasi itu bisa kembali dibuka untuk umum.
Beni Akbar, Bogor, Jawa Barat.